Kita ke sorotan lain, Saudara. Tim SAR gabungan berhasil menemukan jenazah ayah dan anak yang tenggelam di Kali Cirarap, Kecamatan Curug, Kabupaten Tangerang, Banten pada hari Sabtu kemarin.
Setelah melakukan pencarian sejak akhir Sabtu kemarin, jenazah anak dan ayah yang tenggelam Kali Cirarap, Kecamatan Curug, Kabupaten Tangerang berhasil ditemukan.
Keduanya ditemukan di dua lokasi berbeda yang berjarak sekitar 500 meter dan 1 km dari lokasi tenggelam.
Kedua jenazah kemudian dibawa ke rumah duka untuk dimakamkan.
Kronologi penemuan kedua korban yang pertama hari ini korban atas nama

Pada radius kurang lebih 500 meter dari LKP pada pukul 11.20 dengan kondisi meninggal dunia demikian.